Menghadapi pemilihan kepala daerah 2018, Badan Pengawas Pemilu, Komisi Pemilihan Umum, dan Kementerian Komunikasi Informatika.
Mendeklarasikan pengawasan konten internet dalam penyelenggaraan pilkada.
Nota kesepakatan ini ditandatangani oleh Menkominfo Rudiantara, Ketua KPU Arif Budiman, dan Ketua Bawaslu Abhan.
Bukan hanya kementerian dan lembaga terkait, deklarasi ini juga melibatkan Asosiasi Jasa Internet Indonesia.
Serta perwakilan platform media sosial yang aktif di Indonesia.
Nota ini berisi manajemen dan pengaturan konten internet serta deklarasi internet Indonesia bebas hoax pada Pilkada 2018.
Nantinya Bawaslu akan menyediakan satu unit tugas yang siap memantau media sosial selama penyelenggaraan pilkada. Ada mekanisme laporan dari masyarakat, dari publik. Ya. Dari laporan dan temuan itu kami akan kaji, parameter kami tentu undang-undang, jelas, dan PKPU. Mana
Yang menurut itu hoax dan mana itu ujaran kebencian segala macam. Jadi parameternya regulasi, jelas itu ada.
Jadi nanti kami yang akan mengkualifikasi apakah ini masuk pelanggaran pemilu, pemilihan atau tidak, itu kami yang akan menentukan.
Bukan Kemenko ya.
Nanti Bawaslu yang istilahnya mengawasi konten-konten yang berseliweran di dunia maya.
Tentunya kami membantu di belakangnya.
Membantu di belakangnya dengan bisa menyediakan orang, karena kan nanti kami juga punya penyidik PNS ya.
Tetapi juga nanti permintaan take down akun yang paling tahu kan Bawaslu.
Bawaslu nanti akan meminta kepada platform.